Tiga orang bakal calon legislatif atau bacalek DPRD Kabupaten Brebes, Jawa Tengah memilih mundur dan tidak melanjutkan tahap pemberkasan.
Mereka memilih mundur karena tidak melengkapi berkas persyaratan hingga batas akhir pada Senin pukul 00 waktu Indonesia Barat. Ya, jumlah bacaleg di Brebes yang terdaftar pada Sistem Informasi Pencalonan atau Silon sebanyak 733 orang. Mereka berasal dari 17 partai politik yang ikut pemilu di Brebes. Hasil verifikasi administrasi KPU mengungkapkan banyak dari bacaleg yang belum melengkapi berkas persyaratan, seperti surat
Dan kelengkapan berkas lainnya.
Hingga batas akhir tercatat 93 bacalek tidak bisa melengkapi berkas tersebut.
Mereka memilih mundur dan tidak melanjutkan proses pencalonannya.
Sehingga tersisa 640 bacalek yang dinyatakan lengkap.
Dari 17 partai politik yang pada saat pendaftaran mengajukan bakal caleg.
Kemarin malam itu 17 partai itu mengajukan perbaikan semua.
Tetapi dari

Semalam hanya tinggal 640 bacaleg saja yang diajukan.
Nah, berkurangnya bacaleg itu.
Kalau kita lihat sebagian besar karena memang mereka mundur.
Selain tidak melengkapi berkas yang ada kepada partai politiknya masing-masing.
Ada juga yang karena mereka digantikan oleh bacaleg.
Lain oleh partai yang bersangkutan.